Partai Amanat Nasional menyatakan dukungan untuk Rizal Ramli agar bersaing menjadi kandidat calon gubernur DKI Jakarta.
PAN mengaku yakin Rizal Ramli bisa mengalahkan cagup petahana Basuki Cahayapurnama.
Partai Amanat Nasional berencana membawa nama Rizal Ramli sebagai kandidat calon gubernur DKI Jakarta kepada koalisi kekeluargaan.
Rizal dianggap memiliki visi yang sejalan dengan PAN dan diakini mampu membawakan kemenangan.
Namun untuk melaju, Rizal masih harus mengalahkan para calon lainnya dari PAN, yaitu Yusril Iza Mahendra.
Rizal juga harus bisa meyakinkan keenam partai lain di koalisi kekeluargaan agar mau mengusungnya.
Meski begitu, Ketua DPW PAN DKI Jakarta Eko Hendro Purnomo yakin bahwa Rizal akan mendapat dukungan dari partai lain.
Ia yakin Rizal bisa mengalahkan Ahok sebagai bakal calon gubernur petahana.
Untuk memberikan yang terbaik untuk masyarakat Jakarta.
Maka Partai Amanat Nasional, bagian dari inisiator koalisi kekeluargaan, akan mensupport Bang Rizal Ramli.
Agar Bang Rizal Ramli bagian dari kandidat calon Gubernur DKI Jakarta.
Mantan Menteri Koordinator Kemaritiman Rizal Ramli siap bersaing dalam bursa calon gubernur DKI Jakarta.
Saat ini dukungan.
Partai Amanat Nasional sudah ia kantongi.
Meski jalannya masih cukup panjang.
Ia mengaku siap berkompetisi memperebutkan kursi nomor 1 DKI Jakarta.
Ini kan soalnya semua masih cair.
Ini kan khas Indonesia.
Kita kan kalau mau ujian emang belajarnya 2 minggu sebelumnya.
Kita kalau mau ujian belajar semalam sebelumnya.
Nah, partai-partai juga dalam menetapkan ini last minute.
Jangan kena serangan jantung urusan begini.
Dan pada waktunya semuanya akan indah pada waktu.